Ternyata Gusti Siliwangi.
Mencari minyak tuntung putih.
Kenapa kau sangat tergesa-gesa mencari minyak itu?
Kau membutuhkan minyak itu untuk mengobati orang yang kau cintai.
ternyata itu tak ada
Kamu teh masih dendam ke saya?
Kenapa kamu nendang saya tuh?
Pedah saya lagi mimpi sama bidadari.
Iri, apaan iri?
Kamu mah cuman mimpi aja ketemu bidadari teh.
Ya, saya mah dengan kenyataan atuh.
Kenyataan. Kamu coba ke saya.
Ti tadi oge sok lamun kamu ngajak gelut.
Ternyata tidak.
Semua kanuragan dan jurus-jurus tenaga dalamku bisa digunakan di alam sukma.
Aku harus mencari cara untuk mengimbangi jurus-jurus.
Kesaktiannya tidak bisa kupandang sebelah mata.
Kalau di atas tanah dia dikdayakan uragan.
Mungkin tidak jika ku ajak bertarung di dalam arena.
Dasar nenek tua pengecut.
Aku telah buktikan kalau aku bisa mengalahkanmu dengan sangat mudah.
Siliwangi, dulu kau boleh mengalahkanku.
Tapi kini kau terpapar tak berdaya.
Benar ucapan Patih Manggala.
Kesaktian Siliwangi hanya dibesar-besarkan saja.
Melawan kita berdua pun dia tak berdaya.
Aku tidak ada waktu untuk meladeni mereka.
Aku ke sini hanya untuk mencari obat putraku Kian Santang.
Dan kau harus mengakui bahwa kau tidak bisa mengalahkan kami berdua.
Aku datang ke sini bukan untuk bertarung dengan kalian.
Tapi untuk mencari minyak untuk putih.
Ternyata Gusti Siliwangi mencari minyak tuntung putih.
Kenapa kau sangat tergesa-gesa mencari minyak itu?
Jangan-jangan kau membutuhkan minyak itu untuk mengobati orang yang kau cintai.
Pasti Gandasuli.
Dalam sekali palung ini.
Aku tidak boleh kehilangan jejak Kian Santang.
Palung ini gelap sekali.
Tempat ini begitu gelap.
Tubuh Nyi Seruni begitu hitam.
Aku harus memasang mata batinku.
Rupanya kau suka tempat yang gelap.
Jangan kau pikir kau bisa berbuat curang di tempat ini.
Bumi terdalam sekalipun, aku akan mengejarmu.
Aku harus menghindar.
Terima kasih kau sudah menolongku.
Kalau bukan karena kau.
Aku pasti sudah celaka.
Kenapa kau bisa kalah dari Surawisesa?
Aku tidak menyangka.
Dia memiliki ilmu yang lumayan tinggi.
Dan aku tidak tahu siapa yang mengajarinya.
Kau harus melatih tenaga dalam.
Supaya cepat pulih.
Ingat itu pesanku.
Tapi aku tidak tahu.
Kapan tenagaku ini pulih?
Berlatihlah setiap hari.
Nanti kita bisa selesai.
Sekarang kamu mau ke mana?
Ini sudah malam hari.
Tidak penting juga aku mau ke mana.
Yang terpenting sekarang.
Aku tidak masuk ke dalam istana Pajajaran.
Kalau sampai mereka tahu wujud asliku.
Rencana kita pasti akan berantakan, Nek.
Kau harus berhati-hati.
Jaga Dewa Batara. Tempat apa ini?
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.